jangan lupa like share dan subscribe
memiliki peranan penting untuk menentukan penghargaan dan penghormatan kabilah lain. Itulah sebabnya mengarang syair dalam tradisi Arab menjadi suatu kebanggaan. Bahkan tradisi sastra Arab identik dengan puisi. Kita orang Indonesia menyebut puisi, tapi orang Arab menyebut syair atau syiar menurut mereka. Di dalam tradisi Arab, syair ini puisi secara umum seperti kita, tetapi dengan metrum tertentu, dengan rima tertentu, dengan aturan penulisan tertentu yang isinya bermacam-macam. Pada awalnya, pada tradisi pra-Islam, sekitar 200 tahun sebelum Islam kita sudah menemukan jejak-jejak adanya puisi-puisi Arab ini, syair-syair Arab klasik ini, dibahas bermacam hal. Ya baik seperti yang kita bahas sekarang, ada cinta dan semacamnya.
Jadi bagian hidup para santri. Pertama yang membuat saya menarik membaca lebih lanjut dari buku ini adalah Tak jauh beda dengan kebiasaan para seniman jalanan. Puisi menjadi semacam doa dan pengharapan. Ditambah keyakinan yang kental terhadap Quran dan Sunnah yang tak pernah alpa dibaca dan diamalkan. Kalau kamu bukan anak raja atau bukan anaknya ulama besar, maka jadilah penulis. Biar ikut besar juga. Pesantrenku Alam Raya, Kiaiku Hati Nurani. Pesantrenku Alam Raya, Kiaiku Hati Nurani. Pesantrenku Alam Raya, Kiaiku Hati Nurani. Pesantrenku Alam Raya. Ya Rasul, ya Habib. Perlahan detak kelahiran berirama nafas di setiap permukaan jarum jam waktu adalah sebuah ciptaan bertumpu di balik lapisan kulitnya. Segumpal daging dan cahaya menyilaukan kebeningan lahirnya atas nama seorang Rasulullah. Surga, surga, surga melayang-layang di punggung purnama. Oh. Aku adalah seorang santri. Pesantrenku Alam Raya, Kiaiku Hati Nurani, dan kitab kajianku Tutur Para Wali. Suluk Santri. Lakon gubahan santri yang tergabung dalam Teater Kotemang Annuqayah ini ibarat cermin bagi kehidupan pesantren. Meskipun menganut sistem pengajaran salaf, tak ada larangan bagi santri untuk berekspresi. Aku adalah seorang santri, seorang tawanan penjara dunia. Bagi mereka, sastra dan seni menjadi bagian dari jalan mengagungkan ilahi. Kehidupan di dalam pondok.
Yang nyaris serba terbatas, kekhusyuan mencari ilmu, penghormatan kepada guru atau sang kiai adalah kisah khas yang lazim dilalui para santri. Ada kesadaran yang dalam, ada pesan yang mesti disampaikan. Jalan panjang mereka.
Nyantri terekam jelas lewat lakon ini. Teman-teman dari Teater Kotema ini adalah menggambarkan dari semua sebeluk-beluknya orang santri yang ada di pondok pesantren. Dari hal bagaimana kita sholat, bagaimana kita makan, bagaimana ketika kita tidak dikirim. Nah, itu semua kita gali, kita ambil, kita pakai dari simbol-simbol yang teman-teman lakukan saat ini sebagai simbol dari sebuah aktor kiai, aktor santri, aktor yang menjadi yang santri sadap seperti itu. Nah, di sini kita semua ambil, kita saring dari hal-hal yang paling
Hingga kepada sumber yang utama dan pertama.
Yaitu Al-Quran dan hadis.
Dan di dalam silsilah itu tidak boleh ada satupun yang terputus.
Perawi, perawi, perawi itu semuanya harus bonafit, harus sikoh.
Gerakan sastra pesantren sebetulnya juga mewujud di luar pondok.
Seperti yang dilakukan Turmeji Jaka.
Kiai lulusan Pondok Pesantren Al-Amin Prenduan Sumenep ini.
Mendirikan komunitas masyarakat santri pesisir.
Yang lincah mengitari pasar tradisional.
Ia rutin mendisiplinkan pertemuan diskusi santai.
dan menjaga kemampuan
Dan mengkajinya bersama-sama.
Mereka juga sering mencipta atau mengirimkan karya untuk koran dan majalah.
Hasilnya tak sia-sia.
Ratusan alumni santri komunitas ini telah merasakan berkah kata-kata.
Tangis telah tumbuh menjadi tumbuhan tanya setiap saat.
Ya, mengembangkan diri sebenarnya.
Jadi musik, sastra, tari, bahkan melukis sekalipun.
Ini kan sebenarnya media ya, media.
Tentu komitmen seorang santri.
Semuanya ini alat, ini sarana gitu kan.
Tujuannya ya tetap taqarrub ilallah itu.
Pendekatan diri kepada Sang Pencipta.
Lewat berbagai media.
Jadi bagi kami bermusik pun.
Jika dilandaskan dari niat.
Dari niat untuk pendekatan.
Mendekatkan diri kepada Allah.
Mengagumi semua ciptaan Allah yang tidak percuma ini.
Yang tidak sia-sia ini.
Saya pikir ini juga positif.
Serakah liar mengubur sekeping.
Hati di tanah.
Ata.

Melahirkan karya, kolaborasi musik.
Piknik dan pembacaan puisi karyanya.
Bulan, Kiai Jaka pentas di kampung-kampung.
Tak perlu mewah, bunyi gitar dan musik tabuh seadanya.
Membuat malam menjadi hangat buat berpuisi.
Kapankah deritanya sirna? Kapan ia tersenyum?
Bibirnya bergetar-getar mengucap doa dalam cerita.
Dan puisi Sujud yang ia bawakan penuh penghayatan.
Mengikat malam di Sumenep yang setengah purnama.
Ingin dia rasakan sejuknya air, ingin dia bersandar di sebatang pohon.
Ingin dia cumbu hangat mentari yang tak lagi membakar dinding hati.
Ilalang di padang gersang.